Pemerintah Provinsi DKI Jakarta bersama DPRD DKI Jakarta.
Tengah merampungkan peraturan daerah atau Perda.
tentang penanggulangan covid sembilan belas
Perda ini sebagai upaya mendisiplinkan warga terhadap aturan PSBB.
Dan rencananya perda itu akan selesai pada 19 Oktober.
Atau tepatnya pada hari ini, Amel.
Iya, dan untuk mengetahui informasi terupdate terkait Perda
Tentang penanggulangan COVID-19.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Karmel Mursalim.
Selamat pagi, Karmel.
Secara umum apa sebenarnya isi perda tersebut?
Karena sebelumnya disebut perda ini memiliki sejumlah aturan.
Dan juga kebijakan untuk menekan penyebaran COVID-19.
Ya, selamat pagi Amel dan Heranov.
Benar sekali, Wakil Gubernur DKI Jakarta kemarin sempat mengatakan.
Bahwa peraturan daerah atau Perda DKI Jakarta.
Terkait penanganan COVID-19 akan rampung hari ini.
Seperti yang tadi Anda katakan, Heranov.
Benar sekali, perda ini.
Dirancang oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta bersama dengan DPRD.
Dan diharapkan dapat mendisiplinkan warga.
Untuk lebih taat mematuhi peraturan-peraturan.
Pembatasan sosial berskala besar.
Mengingat bahwa saat ini DKI Jakarta di tengah masa PSBB transisi.
Amel dan Heranov, saat ini Jakarta memang sudah memiliki
Sejumlah regulasi terkait penanganan COVID-19.
Seperti peraturan gubernur, keputusan gubernur.
Dan juga surat edaran.
Yang rencananya akan disahkan pada hari ini.
Diharapkan dapat memperbaiki dan juga menyempurnai.
Regulasi-regulasi yang sudah ada tersebut.
Dan juga diharapkan bisa.
Dan juga diharapkan dapat meningkatkan kesadaran masyarakat.
Untuk bersama-sama menekan penyebaran COVID-19.
Menurut Ahmad Risa,

Tersebut tidak hanya akan melibatkan Satpol PP saja.
Dalam menangani pandemi ini.
Sekitar 5.000 aparatur sipil negara atau ASN.
Juga akan dilibatkan dalam menangani COVID-19.
ASN seperti Dinas Perhubungan dan juga Dinas Tenaga Kerja.
Selain dari itu sekitar 200 aparat gabungan TNI Polri.
Juga akan diikut sertakan dalam penanganan pandemi.
Dan selain dari aparat-aparat tersebut.
Juga ada peraturan mengenai pemberatan.
bagi para pelanggar

peraturan peraturan covid sembilan belas
Pemberatan sanksi tersebut akan datang dalam bentuk sanksi progresif.
Namun Amel dan Heranov.
Untuk rinciannya kami memang masih harus menunggu.
Hingga perda tersebut disahkan pada hari ini.
Maka dari itu kami akan terus memantau dari Balai Kota.
Dan juga DPRD progres pengesahan perda tersebut.
Namun kemarin ini memang Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Mengatakan bahwa perda yang rencananya
Akan rampung pada hari ini.
Untuk menjaga diri dan juga sesama dari paparan COVID-19.
Mengingat Amel dan Heranov.
Kemarin per hari Minggu tanggal 18 Oktober.
Jumlah kasus positif di Jakarta masih meningkat.
lebih tepatnya meningkat sebanyak sembilan puluh sembilan

Dari itu jumlah total akumulatif kasus COVID-19 di Jakarta.
Sejak bulan Maret 2020 ada di angka 94.
Amel dan Heranov, ini menandakan bahwa positivity rate di Jakarta
Masih cukup tinggi.
Maka dari itu penambahan regulasi perda ini diharapkan bisa menekan.
Baiklah, tentunya sebelum ada perda.
Ada pergub yang mengatur soal upaya dari pemberian sanksi hukum.
Kepada para pelanggar protokol kesehatan.
Kita tunggu update dari sana bagaimana perda ini akan diturunkan.
Terima kasih atas laporan lengkap Anda.
Karmel Mursalim langsung dari Balai Kota DKI Jakarta.